Sejak mewabahnya virus corona,
Dunia penerbangan adalah yang paling pertama merasakan dampaknya.
Selain penutupan bandara, banyak calon penumpang membatalkan rencana perjalanan.
Masyarakat merasa khawatir kabin pesawat yang tertutup selama penerbangan.
Membuat virus corona mudah tersebar.
Padahal anggapan itu tidak sepenuhnya benar.
Dunia penerbangan telah menetapkan standar kebersihan yang sangat tinggi.
Setiap pesawat yang usai menjalani penerbangan.
Langsung dibersihkan oleh petugas kebersihan.
Proses sterilisasi juga dilakukan secara berkala.
Mulai dari harian, mingguan, hingga bulanan.
Setelah ada wabah virus corona,
Proses pembersihan dilakukan lebih ketat lagi.
Setiap bagian yang berpotensi dipegang oleh penumpang tak luput dari pembersihan.
Mulai dari kursi, bagasi, hingga toilet.
Jika ditemukan kasus khusus,
Seperti misalnya ada penumpang menunjukkan gejala terpapar virus corona.
Pihak maskapai tak segan-segan menukar pesawat.
Pesawat yang sebelumnya ditumpangi oleh penderita kasus khusus itu.
Kemudian akan disterilisasi.
Sekarang ini kan memang lagi ada epideminya gitu Pak. Betul.
Apakah memang sekarang ini setiap hari dilakukan pembersihan yang lebih spesial?
Walaupun tidak ada case di pesawat tersebut?
Jadi sebenarnya gini.
Pesawat ini sebenarnya sudah cukup bersih ya.
Dengan sistem artikulasi sirkulasi pesawat.
Sirkulasi air conditioningnya. Ya.
Kita sudah melakukan disinfeksi.
Jadi di area-area tertentu, terutama di lavatory,
Itu sebenarnya sudah kita lakukan disinfeksi.
Nah, pada saat ada suspek virus baru kita spesial.
Kita bersihkan spesial.
Itu di pesawat itu, Pak?
Di pesawat itu betul.
Seperti itu. Nah.
Sekarang kita begitu ya, ketika misalnya ada suspek di pesawat tertentu.
Itu perlakuannya seperti apa, Pak? Nah.
Kita akan bersihkan dengan disinfeksi ya. Nah, kemudian.
Kemudian kalau ternyata perlu yang pesawat yang lebih cepat, ya.
Karena kan kalau diinspeksi kan ada waktunya kan.
Nah, kita akan ganti pesawat.
Artinya penumpangnya ganti pesawat?
Ya, ganti pesawat.
Pesawat yang tadi ada suspek itu didisinfeksi total. Total, betul.
Nah, ini juga kan isunya itu adalah ketika misalnya saya naik pesawat.
Dan di situ ada katakanlah orang yang sudah mengidap virus.
Tapi dia belum.
Inkubasi atau masih dalam proses inkubasi.
Kita kan nggak tahu suhu tubuhnya belum naik.
Keamanan sendiri di dalam pesawat dengan sirkulasi tertutup ini seperti apa, Pak? Nah, di
Kan di pesawatnya ada sistem air conditioning.
Nah, dia akan mengalir ke daerah tertentu.
Nanti dia akan masuk ke dalam yang namanya filter HEPA.
Nah, di situ semua virus, mikrobiolog yang mikroba itu akan tersaring di situ.
Sehingga tidak masuk ke dalam sirkulasi udara. Jadi aman.
Jadi secara sederhana boleh dibilang naik pesawat itu tidak akan menularkan virus.
Karena virusnya difilter dan dimatikan oleh.
Gitu ya.
Kabin pesawat juga dinyatakan aman dari penyebaran virus.
Pasalnya, sirkulasi udara di dalam kabin menggunakan filter udara khusus yang disebut HEPA.
Kecanggihan alat ini adalah mampu menyaring udara dari kabin keluar pesawat.
Jadi, resiko tertular di dalam kabin justru sangat minim.
Selain pesawat, kondisi kesehatan awak kabin juga sangat diperhatikan.
Sebelum dan sesudah terbang, para awak kabin harus menjalani serangkaian pemeriksaan kesehatan.
Sebelum memulai penerbangan,
awak kabin juga wajib menyemprotkan kondisi kesehatan awal kabin

Selain itu, awak kabin juga terlatih untuk menangani situasi darurat di pesawat.
Seperti menangani orang sakit.
Yang pasti kita juga ada namanya prosedur untuk cabin monitoring.
Kita memastikan keberadaan penumpang, kita memastikan keadaan penumpang.
Dan di situ kita biasa personal approach menanyakan ke penumpang.
Bagaimana kenyamanan mereka ketika mereka melakukan penerbangan.
Dan di situlah kita mulai memberikan edukasi kepada penumpang.
Bahwa pada dasarnya
Kita terbang pun itu aman.
Dunia penerbangan adalah dunia yang memiliki aturan sangat ketat.
Termasuk soal prosedur keamanan dan kesehatan.
Jadi tak usah panik.
Karena tidak ada alasan untuk takut terbang di tengah mewabahnya virus corona.
Iwan Hermawan, Himawan Amri, Tangerang, Banten.